Kita beralih ke Pilgub Jawa Timur.
Calon Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Rabu pagi belusukan ke Pasar Wonokromo, Surabaya.
Dalam belusukannya, Khofifah mendorong masyarakat.
Untuk swadaya menanam cabai di rumah.
Agar tidak bingung saat terjadi kenaikan harga cabai.
Sementara Putih Guntur Soekarno.
Di depan para pedagang dan istri nelayan serta pengrajin.
Menjanjikan program pengentasan kemiskinan.
Didampingi sejumlah kader partai pengusung.
Calon Gubernur Jawa Timur nomor urut 1 Kofifah Indar Parawansa.
Rabu pagi belusukan ke pasar tradisional Wonokromo, Surabaya.
Dalam belusukannya, Kofifah mendapati kenaikan harga cabai merah.
Yang mencapai Rp52.000 per kilonya.
Dari hasil tinjauan ini, Kofifah mendorong masyarakat.
Untuk swadaya menanam cabai sendiri di rumah.
Dengan meminta benih gratis pada Dinas Pertanian.
Ibu-ibu rumah tangga.
Bisa menanam pohon cabai.
Tidak harus punya lahan luas.
Misalnya kita bisa menanam pakai pot.
Cara yang sangat sederhana menurut saya.
Sehingga fluktuasi harga cabai itu bisa dihindarkan.
Selain memantau harga bahan makanan.
Kofifa juga sekaligus menyerap aspirasi dari pedagang.
Yang menginginkan program perbaikan infrastruktur.
Pasar tradisional di Surabaya.
Sementara Cawagup nomor urut 2, Putih Guntur Soekarno.
Mendatangi Pasar Senggol Kabupaten Situbondo.
Di pasar ini, Putih mensosialisasikan dirinya.
Sebagai pasangan calon gubernur Gus Ipul.
Di hadapan warga, Putih menjanjikan jaminan kesejahteraan.
Dengan meningkatkan program operasional untuk sekolah.
Bagi warga miskin, program operasional modal.
Bagi ibu kepala rumah tangga.
Hingga operasional bantuan nutrisi.
Bagi ibu dan anak keluarga miskin.
Adalah bagaimana mengentaskan kemiskinan, terutama di Situbondo. Lalu yang kedua adalah menciptakan lapangan.
Kerja untuk.

Disparitas kesenjangan.
Sehingga beberapa program kami ke depan.
Tentunya harus bersentuhan.
Dengan keperluan dan kebutuhan dari masyarakat.
Sebelumnya Putih juga menyempatkan diri.
Melakukan sosialisasi di sejumlah komunitas.
Di Situbondo mulai dari pengrajin.
Nelayan di Pantura hingga ke pasar tradisional.